Lupa nanyain mobil. Nadia, kamu ke mana aja sih? Bikin mama panik aja tahu nggak kamu? Ma, Nadia sekarang ada di rumah sakit. Nadia kecelakaan.
Kecelakaan, Ma. Mama ke sini ya. Oh iya, Ma. Mama lapor polisi ya. Nadia nggak tahu mobil Nadia ada di mana. Ya ampun, Nadia. Jadi kamu nggak tahu mobil itu sekarang ada di mana? Kamu kan tahu mobil pemberian Om Dhani itu mahal, Nat. Kalau sampai nanti Om Dhani tahu, dia pasti marah. Yaudah sekarang Mama lapor polisi. Kamu SMS-in aja alamat rumah.

Jelek kayak begini, bukannya sembuh nanti malah tambah sakit lagi. Tadi Mama
Mau ke sini jalanannya becek banget, Nat. Jangan-jangan Om Dani nggak mau nengok kamu lagi gara-gara jalanannya hancur begitu. Mah, kayaknya yang bikin Nadia kecelakaan istri Om Dani deh, Ma. Iya, siapa lagi sayang kalau bukan dia? Dia kan inginnya kamu
Mendingan Nadia jauhi Om Dani deh, Ma. Oh, enggak. Enggak bisa, enggak boleh sayang. Kamu enggak boleh jauh-jauh dari lelaki kaya itu ya.
Kamu harus tetap jadi istri simpanannya, ya. Tapi Nadia.
lima ah udah untung mau bayar
Minta kamu dicarikan bodyguard. Dan Om Dhani sudah menyanggupinya. Om Dhani bilang dia akan menyediakan dua bodyguard sekaligus. Jadi ke mana-mana kamu akan selalu dikawal sama bodyguard. Ke mana aja, Mah? Udah kayak orang penting dong. Makasih, Ma. I love you. Bang, kurang 1.000, Bang. Kok kurang 1.000? Tadi pagi aja masih 4.000. Cepet banget naiknya. Ah, udah dari sebulan yang lalu, Bang. Emang berubah jadi 5.000. Ah, udah untung mau gua bayar.
Wibawa kita sebagai seorang guru.
Kok kayaknya jatuh gitu.
Loh, kok begitu, Pak?
Pekerjaan yang halal, Pak.
Saya suka nggak enak sama orang tua murid.
Mereka menyangka gaji guru kecil sekali.
Sehingga harus cari tambahan.
Jadi tukang ojek.
Kalau keadaannya seperti itu,
Saya mau ngojek karena terpaksa.
Kebutuhan di keluarga saya sangat tinggi.
Kalau mengandalkan gaji guru,
Nama sekolah kita bisa jelek, Pak.
Sekarang Bapak tinggal pilih.
Bapak mau mengajar?
Makasih, Ma. Mama baik banget.
Mobilnya Nadia udah diurus belum?
Udah ada di garasi.
Tukang ojek itu baik juga ya, mah.